Jadi pertama makan ayam tuh masih santai. Nah, makin
Nah, ini cukup menarik juga apakah si Anadolu Efes ini bisa bounce back dari musim lalu yang menurut gua sih cukup mengecewakan juga ya.
Sekarang harus home and away.
Di lembaga pemasyarakatan di Pulau Nusa Kambangan.
Mungkin udah ya, udah cukup ya episode ini ya.
Keuntungan juga sih karena mereka sudah.
Ya dalam tanda kutip kan penonton bayaran juga gitu.
Saya masih ingat pasca pemilu 2019 itu.
Salah seorang yang mengalami keratosis pilaris adalah Melva.
Orang LDR ketemuan itu rasanya pengen ketemu itu luar biasa banget.
Dari Pelita Jaya beberapa pemain seperti Fernando Manansang.
Itu juga cukup disayangkan.
Secara penampilan mungkin gak akan jauh berbeda dengan musim lalu.
Gue pengen lepas dari bayang bayang misalnya gitu kan.
Dan itu saya kira terjadi sekarang ya.
Tanpa ada batasan minute play-nya. Misalkan kita lihat, kalau kita kan punya dua-dua ini ya, dua-dua perwakilan.
Sebagai orang yang tinggal di sini, saya ngerasa itu nggak mahal.
Maka kita harus segera menyelamatkan diri ke tempat yang lebih aman.
PT-nya selalu naik, tapi tujuannya tidak tercapai.
Ini Garuda juga bagus kan pas waktu pas Garuda. Bapak Bandung sekali nih saya lihat.
Maka orang bisa gitu ya terpengaruh oleh informasi tersebut.
Yang di dalam negeri gitu, itu kita belum daftarkan.
Jadi ini saya pikir hasil sebuah tim memang disiapkan cukup matang ya.
Males kayak gitu-gituan, udah. Iya.
Sesuai namanya, ayam balsem ini pedesnya awet banget.
Karena memang banyak pemain bagus di situ gitu. Jadi.
Walaupun ya Bali sama Raja Wali ya masih ups and downs.
Baik, terima kasih atas informasinya korespondensi CNN Indonesia Mahardika Utama yang ada di kilometer 57 Tol Cikampek.
Harganya misalnya di Asian Store gitu mahal nggak sih, Mbak?
Sisi negatifnya kehilangan lagi Mononimbar.
ada yang menarik dari adrian kemarin
Apalagi kan yang seperti kita bahas sebelumnya nih, bahwa obat Borneo itu satu doang menang dan mereka sudah dapat kemarin.
Dan meneruskan proses PPDB ini sehingga mereka langsung datang dan berkonsultasi. Tetapi kalau
Nah, di sana ada kelemahan yang harusnya jadi fokus Nasdem.
Dan kalau dilihat konteks apa.
Lo ngirim kayak video game lo pas di Indo, terus kayak lo ngirim CV, terus lo interview juga sama counselor dan segala macemnya.
Tapi itu highlight, kita nggak tahu nanti ketika musim berlangsung akan seperti apa.
Dan dalam keadaan panik seperti itu.

Tapi lu pernah dijailin sama dia?
Keterlibatan penguasanya sudah jauh berkurang.
Ya walaupun so-so permainannya.
Jadi ya, saya banyak belajar, terutama dari para senior-senior di sini. Mungkin
Foto-foto ada semua tuh.
Para petugas parkir juga harus bekerja ekstra untuk menata motor.
Ya udah sih kalau misalnya review pertandingan sih sebenarnya itu aja ya.
Truk tangki yang langsung dibawa ke Rusun Marunda.
Oke, artinya itu tadi ya dikata mulai risknya tinggi tapi money managementnya juga harus sangat baik.
Kalau di lokasi yang tetap di sini, kayaknya Bapak Pauji akan terus mendampingi kita.
Sulit untuk menghindari dari argumentasi bahwa perkara ini diperuntukkan untuk Gibran.
Sehingga nelayan itu ya sudah susah mencari ikan.
Si Calvin Jeremias ini bisa dapetin menit yang banyak.
Tapi nyatanya lebih banyak Najil Yang.
Kemudian juga informasi vaksin.
Bahkan di 3 musim terakhir pun justru mereka kalahnya ya nyesek-nyesek juga gitu ya.
Kualitasnya sih mentok-mentok aja sih kalau menurut gue.
Banget gimana dia bisa meramu tim ini.
Tema dari mereka adalah investasi dalam perempuan atau invest in women.
Dari Spanyol waktu itu?
Ada 34, kemudian yang lain meninggal di rumah sakit pada saat upaya proses penolongan.
Bima Perkasa diundur.
Meskipun ada sebagian masih di daerah.
SMA 70 salah satu hotek.
Gue melihat dia sangat improve di beberapa game. Dia melihat apa namanya opportunity kalau.
Dibagi, jadi yang di bagian bawah memang yang fansnya Dewa atau yang bagian dari Dewa.
Pak Hasan nganter sampai Lembah Nirbaya.
Itu peak bone mass itu memang biasanya berada di usia 20 tahun.
Sabtu 29 Oktober, kericuan terjadi di konser bertema Berdendang Bergoyang di Gedung Istora Senayan, Jakarta.
Kayak misalnya musola atau misalnya toilet gitu.
Ia menyebut bisa menerima 200 pemesanan kostum.
Nggak akan pernah cukup kalau supirnya nggak pernah diajarin.
Apakah nanti kita akan menyaksikan Fauzi di Instagram Brandon Jawato lagi?
Kita PR PR yang mungkin harusnya dikerjakan di beberapa tim di jeda kali ini sih. Oh iya.
Karir Agus Subianto di TNI Angkatan Darat memang bisa dibilang lengkap.
Ah, kok survei-survei menangkan A ya gitu.
Dan kita tahu mungkin hanya gimmick tertentu aja yang dia berhasil.
Kan terus debat itu rata-rata disukai oleh laki-laki daripada perempuan, mungkin lebih melihat ya.
Kita sudah sampai di TPA.
Walaupun ya mengalami beberapa kekalahan.
Bis ini kan boleh dikatakan banyak penggunanya kelas menengah ke bawah.
Ada yang memutuskan untuk bertahan dan ada yang beralih berjualan online.
Kita bakal ngundangin narasumber yang anti mainstream lagi.
Karena kalau nggak salah tuh mereka masih final juga. Kalau.
Ada yang tujuannya untuk fun, hanya untuk happy kreasi kan manfaat bersepeda untuk itu.
Iya, pada waktu itu sebetulnya sudah dibahas ya.
Tetapi saya minta yang berkaitan dengan keamanan ini tadi menjadi perhatian kita.
sistem pemerintahan dan keadilan kesehatan terhadap masyarakat
Itu tahu nggak sih, Mbak, kalau Pak atau Basun itu dulu yang membawa bakpia.
Ya kalau Justin ngomongin Justin Brownlee ya.
Karena agar anak-anak dapat kembali melakukan aktivitas belajar mengajar seperti biasa.
Latihannya di Jakarta.
Gara-gara mungkin gak ada pemain yang selevel dia lagi sih.
Nggak semuanya, misalnya kalau ada bulat.
Sebenarnya gue Lobu Jacob tuh satu pasti.
Gambaran betapa ketatnya di zona playoff di peringkat.
Walaupun kalau kita lihat tim-tim kayak Prawira Bandung.
Jadi mungkin agak terlalu jauh juga sama.
Game Prawira lawan Dewa ini menunjukkan bahwa ini klub-klub IBL ini pelan-pelan mulai ini, Chen, mulai mengumpulkan fanatisme supporternya.
Berarti lu beban gak sih?
Dan alhamdulillah salah satu bukti nyata di Lapas Kembang Kuning ini.